Modus kejahatan di era saat ini sangat beragam.
Masyarakat pun diimbau untuk selalu waspada dan berhati-hati jika menyangkut dengan kejahatan penipuan online.
Salah satunya menggunakan modus file undangan pernikahan melalui format APK di WhatsApp.
Bank Rakyat Indonesia atau BRI membagikan tips agar menanggulangi kejadian seperti ini.
Kasus penipuan online dengan beragam modus operandi masih bermunculan.
Salah satunya yang marak belakangan ini adalah social engineering bermodus penipuan melalui permintaan.
Untuk mengklik sebuah file undangan pernikahan berformat APK di WhatsApp.
Baru-baru ini, modus kejahatan yang menggunakan file undangan pernikahan tersebut.
Memakan korban salah satu nasabah tabungan di Kota Malang, Jawa Timur.
Yang harus kehilangan saldo di rekeningnya hingga 1,4 miliar rupiah.
Melalui aplikasi yang tidak resmi.
Bodong tersebut membuat korban dengan sadar memberikan persetujuan.
Untuk mengizinkan aplikasi tersebut mengakses aplikasi SMS dan aplikasi lainnya.
Namun, bagaimana apabila masyarakat sudah terlanjur menekan file APK bodong tersebut?
Bank Rakyat Indonesia atau BRI membagikan tips dan langkah awal untuk menanggulanginya.
Pertama, apabila terlanjur mengklik file bodong,
Segera matikan semua koneksi.
Bisa dengan mengaktifkan mode pesawat atau mengklik pada ikon data.
Dengan koneksi internet yang terputus, pelaku tidak bisa mengakses handphone kita.
Dan pengambilan data pribadi pun dapat dihindarkan.
Selanjutnya, Anda bisa membersihkan data serta cache aplikasi bodong.
Dengan langkah ini, pelaku tidak dapat mengakses aplikasi digital banking.
Maupun dompet digital di handphone calon korban dari jarak jauh.
Kita tidak mengetahui betapa berbahayanya aplikasi dari sang pelaku.
Sebab itu, menghapusnya atau bahkan memformat ulang ponsel ke

Selanjutnya, Anda perlu mengubah serta mengganti username, PIN, dan password.
mobile banking, dan email pribadi.
Dengan mengubah semua data transaksi tersebut,
Maka dapat mencegah transaksi perbankan yang dilakukan pelaku kejahatan.
Di luar tips tersebut, BRI tetap menekankan agar nasabah dapat mencegah lebih dini.
dengan tidak mengklik apk tersebut

Terkait, khususnya aparat penegak hukum untuk terus memantau.
Menyelidiki dan menangkap pelaku kejahatan perbankan.
Yang telah meresahkan masyarakat dan pihak perbankan.
Di sisi lain, BRI juga menyarankan agar segera menghubungi kontak BRI.
Di 14.017 atau 15.03.
Apabila terlanjur menginstal aplikasi bodong tersebut,
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.